Inilah video yang berhasil direkam warga saat detik-detik ambruknya.
Plafon Stasiun Serpong, Tangerang Selatan yang terjadi pada Minggu sore.
Hujan deras dan angin kencang menyebabkan plafon Stasiun Serpong.
Yang berada di lantai 2 ruang tunggu stasiun tersebut ambruk.
karena hujan deras dan angin yang sangat kencang
Namun pintu masuk bagian sisi barat stasiun sempat ditutup sementara.
Itu, mobil dan minimarket yang berada di areal parkir Stasiun Serpong juga
Rusak parah akibat tertimpa pohon beringin yang tumbang. Pegawai dan pengunjung minimarket yang berada di lokasi kejadian.
Sempat panik akibat tumbangnya pohon tersebut secara tiba-tiba. Sementara
Pemilik mobil yang tertimpa pohon tidak berada di dalam mobil saat peristiwa terjadi.
Diduga tumbangnya pohon beringin tersebut karena sudah rapuh dimakan usia, ditambah terjangan.
Angin kencang saat hujan deras. Tidak ada korban jiwa dalam insiden ini, namun aktivitas minimarket ditutup sementara.
Masih dalam proses pemotongan oleh petugas.